Dan selanjutnya sudah ada korespondensi CNN Indonesia Wida Subianto di kawasan Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Wida. Wida, sejauh ini bagaimana persiapan menjelang laga final antara Persebaya Surabaya melawan Arema FC pada sore hari ini? Iya, mohon maaf saya belum bisa mendengar suara dari studio karena memang suasana di sini begitu riuhnya. Supporter bonek ini sudah
Gelora Bung Tomo Surabaya. Suaranya seperti apa?
Sebelumnya memang agak tenang karena memang bisa dikondisikan. Tapi namanya bonek memang seperti ini supporternya ya.
Ini sebenarnya akan mulai berlangsung pada pukul 15.30 waktu Indonesia Barat, tapi sejak siang tadi para bonek mania ini sudah hadir di Gelora Bung Tomo.
Nah, sebenarnya antusiasme mereka ini tidak hanya hari ini saja, ini mulai pencarian tiket.
Kita tanya dulu bagaimana perjalanan mereka mendapatkan tiket.
Boleh tenang dulu ya. Kita mau tahu sampai gimana.
Ini kita tanya sama Mas siapa, Mas?
Panjang banget, Mbak.
Ini sudah pegang tiket ya?
Coba kasih lihat.
Tiketnya gini ya, nanti jadi gelang ya.
Ini dapatnya dari
Dapat tiketnya gimana, ceritain ya?
Mulai jam 12 Minggu, hari Minggu.
Udah standby di Persebaya selamanya.
Itu ada aplikasinya itu di Persebaya Selamanya.
Itu udah standby di sana.
Semua online, tiket ada sana, juga di tiket.com juga ada di situ.
Oke, jadi udah persiapan tuh dari berapa hari sebelum opening tiket ini?
Kalau persiapan itu, soalnya start buka tiket itu jam 12 siang.
Langsung habis memang berapa jam ya?
Jam 15 menit udah.

Jadi ini memang.
Memang berharga banget ya akhirnya.
Meskipun mainnya jam 15.30, kamu berangkat dari rumah jam berapa tadi?
Asli Surabaya atau asli mana?
Harapannya ini nanti skornya berapa? Ini?

Persebaya Surabaya melawan Arema FC. Jadi memang kepadatan sudah.
oke deh kalau gitu selamat nonton ya
Mengirimkan supporternya. Jadi khusus untuk hari ini Gelora Bung Tomo ini dipastikan akan berwarna hijau.
Sepenuhnya atau seluruhnya ini adalah bonek, semuanya adalah tim pendukung dari tim Bajul Ijo.
Sementara untuk tandingan berikutnya ini di Malang ini nantinya juga dipastikan berwarna biru semua.
Seluruhnya adalah Aremania semua di Malang dan ini sudah memang kalau saya lihat memang begitu tertib.
Para bonek ini dari 50.000 tiket yang dijual ini memang habis hanya beberapa menit saja dimulai.
Sejak hari Sabtu kemarin. Dan 50.000 ini nantinya juga akan memadati di Gelora Bung Tomo.
Di mana sebenarnya kapasitas stadion ini adalah 55.000. Kita nantikan bagaimana hasil pertandingan.
Leg pertamanya dinanti-nantikan di Derby Jawa Timur atau dua tim besar yang ada di Jawa Timur.
Wida Subianto, kita berharap bahwa pertandingan kali ini berjalan cukup lancar.